Kita bergeser ke Garut, Saudara. Kepadatan arus lalu lintas ini juga terjadi di jalur mudik.
Jalur selatan, Jalan Nasional Limbangan Garut, Jawa Barat. Untuk mengurai kemacetan panjang,
Jajaran Satlantas Polres Garut mulai memberlakukan one way atau buka tutup.
Jalur. One way dan pemendingan di jalur ini dilakukan di kawasan persimpangan
Slawi termasuk di sekitaran Sasak Besi.